Akibat hilang kendali, sebuah mobil terlibat kecelakaan adu banteng dengan sejumlah kendaraan lain di perempatan Pondok Indah, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Senin pagi.
Akibat peristiwa tersebut, dua mobil ringsek, sedangkan satu orang pemotor mengalami luka patah tulang.
Korban kemudian dibawa ke rumah sakit.
Sementara kendaraan yang terlibat kecelakaan dan pengendara mobil dibawa petugas unit Laka Lantas Satwil Jakarta Selatan untuk diperiksa guna mengetahui penyebab pasti kecelakaan.
Sebuah kecelakaan yang melibatkan truk tangki bahan kimia dan 5 sepeda motor terjadi di Jalan Raya Serang, Kecamatan Balaraja, Kabupaten Tangerang, Banten, Senin pagi.
Akibat insiden kecelakaan ini, 6 orang pengendara sepeda motor menjadi korban, 3 di antaranya tewas di lokasi kejadian, 2 luka ringan dan 1 orang mengalami luka berat.
Kecelakaan diduga akibat sopir truk hilang kendali hingga truk yang dikemudikannya meluncur.
Menabrak 5 sepeda motor yang berada tepat di depannya.
Truk berhenti setelah menabrak pagar taman yang berada di depan kantor Kecamatan Balaraja.
Hal ini diungkapkan oleh Kasat Lantas Polresta Tangerang Kompol Fikri pada Senin siang.
Korban tewas maupun luka kini berada di Rumah Sakit Umum Daerah Balaraja, Kabupaten Tangerang.
Sementara sang sopir diamankan ke Satlantas Polresta Tangerang.
Sebuah kecelakaan tunggal terjadi di Jalan Nasional Solo Jogja, tepatnya di Desa Perawatan, Kecamatan Jogonalan, Klaten, Jawa Tengah, Senin malam.
Kecelakaan diduga akibat sopir minibus berkendara dalam kondisi mengantuk.
Akibatnya, laju minibus oleng ke kiri dan berhenti setelah menabrak rumah warga, pagar, dan lampu penerangan jalan.
Minibus mengalami ringsek cukup parah di bagian depan kiri.
Tak ada korban jiwa akibat kejadian ini.
Dan minibus langsung dibawa ke unit Gakum Satlantas Polres Klaten guna penyelidikan lebih lanjut. Tim Liputan.